Pelaksanaan ujian sekolah tidak lagi terbatas menggunakan kertas, komputer atau laptop, tetapi juga telepon seluler Android.
Di Surabaya, Jawa Timur, sebagian siswa peserta ujian sekolah serentak menggunakan ponsel.
Hal ini menjadi solusi bagi sekolah yang tidak memiliki jumlah komputer yang cukup untuk ujian.
Kalau tidak sedang memakai seragam atau bermimik serius, mungkin siswa sebuah SMA swasta di Jawa Timur ini akan dianggap sedang bermain game atau berkirim pesan.
Namun, para siswa tersebut sedang mengerjakan ujian sekolah berstandar nasional berbasis komputer dan smartphone yang dilakukan serentak di Surabaya.
Jika sekolah kekurangan komputer, siswa diminta memilih akan memakai ponsel Android atau laptop pribadi milik mereka untuk ujian.
Caranya, siswa menginstal aplikasi USBN BKS.
Saat siswa melakukan login, semua program dan aplikasi yang lain akan terkunci.
Yang terbuka hanyalah website yang berisi materi ujian.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa saat mengunjungi beberapa sekolah mengatakan, sistem ini akan mencegah siswa untuk berbuat curang.
Sehingga kekhawatiran kemungkinan mereka bisa googling untuk jawaban-jawaban tertentu itu nggak memungkinkan karena by system itu sudah di lock ketika dia login soal-soal USBN.
Bagi siswa, tidak ada kendala serius memakai ponsel untuk mengerjakan ujian. Bahkan
Ada yang mengaku bisa lebih rileks dibandingkan menggunakan komputer ataupun laptop. Lebih enakan pakai laptop.
Soalnya kalau pakai HP itu kita susah buat lihat soalnya, karena kan soalnya kan panjang. Jadi leren apa itu menggeser.
Kalau ada laptop juga pakai laptop, soalnya kita laptopnya apa nggak ada gitu, terus pakai HP. Laptop jadi pakai HP. Ya. Lebih suka pakai handphone karena lebih nyaman, satu tangan, terus nggak ribet, terus udah biasa pakai HP ya?
Sudah biasa. Dalam 3 tahun terakhir, pemakaian komputer dan laptop untuk ujian nasional SMA, SMK,
Dan yang sederajat di Jawa Timur sudah mencapai di atas 90%.
Pada ujian nasional berikutnya, awal April mendatang, Jawa Timur mentargetkan semua sekolah sudah berbasis komputer, laptop, ataupun ponsel.
Pemprov Jawa Timur mengklaim sudah memperbaiki server agar tidak kerap terputus ataupun terhambat sinyal.
Yang lemah seperti tahun-tahun sebelumnya.
Itu tidak boleh hanya satu server saja, harus ada server cadangan.
Jadi kalau ada yang satu drop, cadangan sudah langsung oke.
Jadi pada prinsip kita UNBK sudah tahun ketiga dan alhamdulillah sudah terlaksana dengan baik.
Teman-teman di sekolah sudah ada proktor-proktornya dan kita siapkan URC, ya, unit reaksi cepat proktornya.
Kalau ada masalah dari provinsi, kabupaten kota sudah siap antisipasi itu.
penggunaan pembangunan jawa timur jawa timur dan jawa timur
Penggunaan ponsel untuk ujian di Jawa Timur ini bisa menjadi solusi bagi sekolah.
Terutama yang berada di pelosok yang tidak memiliki cukup banyak komputer untuk melaksanakan ujian.
Rangga Umara, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.